Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hah?
kau boleh nombor
Awas, awas, awas, puting beliung.
Sejumlah pengunjung tempat wisata wahana air panik.
Ketika mendapati kawasan yang mereka kunjungi.
Dilanda hujan dengan angin kencang pada Kamis.
Pengunjung tempat wisata yang terdapat di Kecamatan.
Rogojampi, Banyuwangi, Jawa Timur.
Yang didominasi oleh anak-anak ini.
Langsung mencari tempat berlindung.
Mereka takut diterjang ataupun terkena.
Reruntuhan yang tertiup angin.
Selain itu, hujan disertai angin ini.
Juga merobohkan sejumlah pohon.
Yang ada di sekitar kawasan wisata tersebut.
Tim BPBD yang terjun ke lapangan.
Langsung gerak cepat mengevakuasi pohon yang tumbang.
Agar tidak mengganggu lalu lintas.
Laporan ada dua desa.
Desa Rogojampi dan
Desa Karangbendo, Kecamatan Rogojampi.
Untuk dusunnya sementara yang kami dapat informasi.
Ada 5 dusun.
Tidak ada korban dalam kejadian ini.
Banjir bandang yang menerjang Desa Simate,
Kecamatan Fatule Barat, Nusa Tenggara Barat.
Merusak puluhan rumah warga dan jalan pada Kamis.
Air yang datang tiba-tiba membuat warga.
Tidak sempat menyelamatkan harta benda mereka.
Selain itu, banjir.
Yang terjadi di sepanjang bantaran kali ini.
Juga merobohkan dan menghanyutkan sejumlah rumah warga.
Tercatat di Kabupaten Kupang ada 8 desa.
Sejak hari Natal yang dilanda bencana banjir.
Warga yang tinggal jauh dari ibu kota ini.
Berharap mendapat bantuan dari BPBD dan pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia.